Bagaimana kalau kita culik tuh anak? Setuju? Oke.
Boleh juga toh.
Dan buruan ya. Ini seru nih tontonan monyet-monyet pinter ya.
Nah, coba perhatiin. Bawa apa lagi nih monyet, eh?
Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, Ini monyet yatim piatu ditemuin di hutan belantara.
Aduh, ayo Bu, jangan Pak, jangan khawatir. Acara ini sampai pagi. Ya. Iya.
Aduh, terima kasih.
Coba Ibu perhatikan.
Tempat, waktu dan tempat yang sama, jangan lupa.
Makasih ya Pak ya, Bu, adik-adik semua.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
Tahu nih, udah dikasih makan, udah dikasih minum. Atraksinya jelek banget.
Tuh monyet itu latihan sampai malam.
Kalau perlu sampai pagi.
Suruh tuh si Om Joni sama si Om Idun.
Betul sekali kau, nak.
Kok saya Kenapa jadi dipanggil monyet, Bos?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
Sekarang ambil monyet bawa ke gudang.
Latih sampai pagi.
Ya, kita akan
Hahaha.
Kamu tidak perlu tahu siapa kami, bocah gembel.
Kenapa saya dikurung?
Kamu tidak salah.
Tapi kamu yang salah.
Istriku bilang, kamu mencari adikmu kan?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
Kalau kamu mau bekerja sama dengan kami.
Bagaimana?
Baik.
Aku harus tahu kerjasamanya apa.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
Tidak, aku
Aku nggak mau ngelawan dia.
Dia itu temanku.
Dia bukan teman kamu.
Tapi dia adalah musuhmu.
Mau bekerja sama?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
Yang pertama, kamu bisa bertemu dengan

Dan yang kedua, kami berdua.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
Baik, tapi lepasin dulu ikan ini.

Oke, kami akan lepaskan ikatan kamu.
Kalau kamu berani macam-macam.
Dengan orang seperti kalian.
Aduh.
iya mungkin lebihedor
Anta, kamu sekarang ada di mana?
Aku kangen sama kamu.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
Masih dikurung sama papaku.
Aku harus ngebebasin Penta.
Jenny, kamu mau nganter aku nggak?
ketangkap kamu tarzan
Tangkap kamu, Tarzan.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
Bos, lihat nih bos.
Lo encer juga.
Pucuk dicinta ulam tiba.
Tarzan tidak dicari, datang sendiri.
Sekarang cepat masuk ke dalam gudang.
Kalau tidak dia bikin masalah.